Seorang wisatawan tewas terjatuh ke dasar air terjun di bawah lereng Gunung Bromo,
Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Minggu siang.
Korban diduga terpeleset saat meloncat di antara bebatuan.
Evakuasi korban berjalan lama karena lokasi jatuhnya korban sangat curam.
Petugas gabungan TNI Polri dibantu warga berusaha mengevakuasi korban ke atas tebing.
Agar tidak jatuh, jasad korban diikat kemudian ditandu.
Korban remaja berusia 21 tahun terjatuh pasca menyusuri tebing bersama tiga temannya di bawah lereng Gunung Bromo.
Di tebing air terjun Triban, korban terpeleset hingga akhirnya terjatuh sejauh 50 meter ke dasar sungai.
Pak, kondisi korban pada saat ditemukan sudah meninggal atau bagaimana?
Sudah meninggal, mengapung di air.
Sudah mengapung di air ya, Pak ya?
Itu mereka masuk ke sini menerobos kah atau bagaimana, Pak?
Mereka menerobos.
Nggak pernah buka sini.
Karena di sini memang satu PPKM kemudian pembangunan belum selesai.
Kanit Reskrim Polsek Sukapura Bripka Indra Sena mengatakan,
Korban terpeleset dan meninggal di lokasi kejadian.
Setelah dievakuasi, korban langsung dibawa ke puskesmas.
Karena pihak keluarga menolak visum, korban langsung dibawa ke rumah duka.